Jadi orang-orang yang semalam datang ke rumah itu orang suruhannya Aldino.
Lo berani ya Al ngajak gue perang?
Lihat aja, gue pasti bakal bongkar semua rahasia lo.
Lihat aja Al, gue pastiin lo bakal nyesel karena udah macem macem sama gue.
Dan gue pastiin gue bakal balas dendam.
Ya ampun, Mamae, kamu orang berdua ini selalu.
Ya gue emang gak peduli nih sama peraturan IPA IPS.
Ya aku kan cuma mau ngingetin tentang perform kita.
Udah jelas belum?
Udah, lo gak perlu ngingetin, gue tuh gak pikun.
Sana cepetan.
Oke, ya udah. Kalau gitu aku mau nganter kamu sampai depan kelas.
Nganter gak usah, gue gak mau.
Yaudah aku liatin aja.
Ini kenapa ini? Kok
Ya kenapa bisa nyangkut?
Nggak tahu.
Kenapa bisa nyangkut?
Ini kunci aku aja mau deket-deket sama kamu.
Waktu itu katorang makan di kantin.
Terus semua cabut.
Ale bayar tidak?
Ya enggak lah.
Parah lu, Div.
Dia ngajak traktir.
Tapi malah dia nyuruh gue bayar coba.
Terus kamu orang bagaimana?
Kembar tumbalnya, gue tumbalnya.
Udah dong ngambeknya.
Jangan kayak anak kecil gini dong.
Gue kan udah jelasin semua.
Makanya lo lebih suka Aldino kan?
Gue harus ngejelasin pakai cara apa lagi sih?
Gue udah gak ada perasaan apa pun sama Aldino.
Pintunya telah dibuka.
Dipersilakan masuk dan menonton keributan ini.
Masuk, masuk, masuk.
Ya ampun, mama e.
Nona, tadi itu toh.
Katorang semua ini.
Lihat nona ini bertengkar sama Farel.
Ini tidak selesai-selesai.
Ya gue juga gak mau ribut terus, Nadif.
Farelnya tuh ngambek yang.
Eh, anak baru.
Lo udah tau kan?
Kalau ini tuh wilayah anak IPA.
Eh, berani banget loh.
Sebelum kalian semua kenal sama Michelle.
Eh, lo denger ya.
Kalau lo masih keras kepala aja.
Gue pasti bakal ngasih lo pelajaran.
Lo aja bisanya ngumpet di balik pelukan bokap nyokap lo doang kan?
Oh, satu lagi.
Nyari masalah sama orang.
Kurang jelas omongan gue.
Nih, temen-temen lo kan denger omongan gue.
Mending lo jelasin ya.
Oh, satu lagi.
Jangan kelamaan kalau nyimpen rahasia.
Kalau sampai Michelle tahu, dia bakal benci.
Bahkan ngeliat.
Muka lo aja deh gak sudi.
Banget tuh orang.
Gue gak bakal tinggal diam.
Lo harus kasih pelajaran sama dia.
Yol. Udah pikirin nanti aja.
Ya ampun, Farel e.
Kawan, berpacaran itu kan lebih enak daripada bertengkar, kawan.
Jadi ale itu harus bersyukur.
Ale dapat nona riva yang cantik.
Terus sesama warga negara IPS lagi.
terus sesama warga negara ips lagi
Itu tidak perlu untuk LDR. Beta bilang ya.
Jangan pernah.
Menyanyiakan Nona.
Paham tidak, kawan?
Tapi Farel, Riva, betul.
Kata Nadif, mending.
Kalian buruan.
Jangan sampai putus. Karena putus itu.
Gimana waktu kecelakaan?
Lagian siapa juga sih yang mau putus?
Kalau memang ale tidak mau putus.
Ya sudah baikan toh.
Jadi masih sayang nih.
Kalau masih sayang berarti jangan ngambek mulu dong.
Dimaafin apa enggak?
Gitu dong, itu namanya cowok gue. Oh.
Mulai sekarang gue minta lo ganti nama Aldino.
Mau kolor ijo kek, si pengecut kek, apa kek.
Pokoknya jangan Maibani.
Lo ganti nama gue jadi apa?
Sayangku, cintaku, matahariku.
Atas bumi ini ku berpijak pada cinta yang datang di hatiku.
Gimana, Rin? Lo udah terima kiriman dari gua semalam?
Jadi orang-orang yang semalam datang ke rumah itu orang suruhannya Aldino.
Lo berani ya Al ngajak gue perang?
Lihat aja, gue pasti bakal bongkar semua rahasia lo.
Lihat aja Al, gue pastiin lo bakal nyesel karena udah macem-macem sama gue.
Dan gue pastiin gue bakal balas dendam.